New York dilanda banjir bandang pada Jumat 29 September kemarin.
Banjir ini mengganggu berbagai layanan publik dan aktivitas warga di kota terpadat Amerika Serikat itu.
Banjir bandang yang melanda kota New York, Amerika Serikat ini dipicu oleh hujan deras selama seminggu.
Angin kencang sisa badai tropis Ophelia juga disebut turut andil dalam cuaca ekstrim tersebut.
Peringatan banjir bandang telah dikeluarkan hingga pukul 2 siang Jumat kemarin.
Curah hujan mencapai 152 mm di beberapa lokasi, sementara di wilayah lainnya mencapai 76 mm.
Selain peringatan bahaya banjir bandang, Layanan Cuaca Nasional juga mengimbau warga untuk segera mengevakuasi diri ke tempat yang lebih tinggi.
Curah hujan ekstrim ini juga mendorong Gubernur New York untuk mengumumkan keadaan darurat di kota New York, Long Island, dan Lembah Hudson.
Beberapa pasukan Garda Nasional pun dikerahkan untuk merespons keadaan tersebut.
Diketahui ada sekitar 18 juta orang di wilayah metropolitan New York dan kota besar lainnya di sepanjang pantai timur yang dikhawatirkan terkena dampak banjir bandang ini.